Ancol dibuka untuk umum tetapi tetap menerapkan protokol kesehatan dengan pembatasan.
Pemindaian aplikasi Peduli Lindungi. Pengunjung pun diimbau agar menggunakan masker, bahkan diberi
Masker gratis jika tidak membawanya. Pengelola Ancol memprediksi jumlah pengunjung rata-rata
Orang setiap hari pada libur Lebaran. Pihaknya pun menyiapkan sejumlah acara khusus.
Dan beberapa wahana baru bagi pengunjung. Suryani dan keluarga misalnya berlibur bersama di kawasan.
Pantai Ancol. Ya jalan-jalan aja yang cucu pada main pasir supaya cucu seneng aja daripada pada minta.
Mudik nggak bisa, udah biarin.
Ancol akhirnya pada main pasir gitu. Iya, makan juga pada bawa. Pada bawa makanan.
Sementara itu, hujan tak menghalangi keinginan warga berlibur di Taman Mini Indonesia Indah.
Pada Senin kemarin, 10.000 orang mengunjungi tempat tersebut. Selama masa libur Lebaran, jumlah
Sejumlah wahana yang dibuka di antaranya Taman Burung, Dunia Air Tawar, Museum Komodo, Taman Legenda,
Skyworld, Museum ITEK, Waterpark, dan Museum Transportasi. Pengunjung yang diizinkan masuk ke
TMII diwajibkan sudah mendapatkan vaksin minimal dosis kedua dan terdaftar di aplikasi Peduli.
Dilindungi. Tim Liputan CNN Indonesia.